Pemerintah terus melakukan percepatan pembangunan desa.
Sebagai komitmen perwujudan visi Nawacita ketiga, yaitu membangun Indonesia dari pinggiran.
Dengan memperkuat daerah dan pedesaan dalam kerangka Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Salah satu kebijakan dalam mempercepat pembangunan desa tentunya adalah penyaluran dana desa.
4 tahun sudah berjalan dan pembangunan di pedesaan berjalan begitu masif.
Namun pembangunan fisik saja belum cukup.
Karena kualitas sumber daya manusia di pedesaan justru menjadi kunci.
Nah, apa strategi dari pemerintah tentunya melalui Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi?
Untuk meningkatkan kualitas sumber daya manusia di pedesaan.
Untuk membahasnya, kita akan segera berbincang dengan Sekretaris Jenderal Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi,
Bapak Anwar Sanusi.
Pak Anwar, terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia.
Pak Anwar, sebelum kita bicara
Mengenai strategi dari pemerintah, kita masuk dulu nih Pak ke gambaran dan statistik.
Sebenarnya berapa besar potensi sumber daya manusia di pedesaan itu?
Sebagai contoh mungkin berapa banyak angkatan kerja yang produktif di pedesaan?
Jadi begini, artinya kalau kita lihat dari rasio penduduk yang ada di pedesaan.
Memang ada tren yang menurun ya, artinya laju urbanisasi cukup tinggi.
Sebelum implementasi dari undang-undang desa itu sendiri.
Namun demikian kalau kita lihat dengan kondisi yang bonus demografi yang saat ini juga sedang kita peroleh.
Ini angkatan kerja di pedesaan pun juga sangat tinggi.
Artinya memang kalau dilihat dari sisi supply SDM yang ada di pedesaan.
Saat ini adalah juga merupakan.
Jumlah yang sangat besar yang memang harus kita persiapkan dari sisi aspek pekerjaannya.
Sehingga jangan sampai bonus demografi ini akan menjadi sesuatu yang tidak bermanfaat.
Atau kesempatan yang tidak bisa kita gunakan.
Pak, kalau dilihat dari tren dari tahun ke tahun.
Besarnya urbanisasi, dengan kata lain angkatan kerja produktif yang seharusnya membangun desa, tinggal di desa kan semuanya.
Trennya ini dari Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi melihatnya seperti apa?
Apakah ke depannya jumlah urbanisasi ini akan semakin besar, Pak?
Nah, kami begini, artinya dengan melihat fakta ketika sebelum Undang-Undang Desa ini kita laksanakan.
Maka akhirnya kita mencarikan satu terobosan solusi.
Terutama adalah ketika mereka masyarakat desa memiliki kesempatan.
Terutama dengan dana desa.
Maka peruntukan dana desa pun juga kita arahkan agar tercapai program pemberdayaan masyarakat.
Artinya masyarakat-masyarakat yang terutama adalah dari kelompok-kelompok usia produktif.
Kita harus melakukan pelatihan pendidikan agar mereka bisa menggunakan kesempatan manakala ada dana desa.
Ini ada apa namanya sampai kepada masyarakat dan desa.
Dan itu sudah dibuktikan ya.
Artinya ternyata dengan 3-2 tahun terakhir ini.
Ini kan terjadi semacam kesempatan tenaga kerja yang memang terbuka cukup lebar.
Terutama adalah di pedesaan.
Sehingga kita dari angka statistik pun.
Kita bisa melihat bahwa kesempatan pekerjaan di pedesaan ini adalah terbuka.
Lebih lebar daripada ada di perkotaan.
Oke. Pak Anwar, jumlah desa di Indonesia kalau tidak salah 75, hampir 75 ribu.
Hampir 75 ribu, tepatnya 74.957. Iya.
Dari desa-desa yang sedemikian banyak, apakah bisa dipetakan oleh Kementerian Desa ini?
Desa mana saja yang sumber daya manusianya perlu peningkatan sangat urgent begitu Pak. Betul. Yang mana yang sudah cukup baik begitu.
Jadi begini ya, Mbak ya, artinya ketika kita melihat dari sisi desa.
Ini kan kita memiliki satu standar ukuran untuk melihat perkembangan.
jadi ada dua indeks

Yang pertama adalah indeks pembangunan desa.
Yang kedua adalah indeks desa.
Membangun. Dua indeks ini.
Ini kan membagi desa-desa.
Ke dalam kelompok yang desa.
Yang paling tinggi adalah Mandiri.
Kemudian kelompok yang kedua.
Ini adalah desa yang berkembang yang ketika
Adalah desa tertinggal. Tinggal.
Kalau yang indeks desa membangun.
Ini desa tertinggal dibagi dua.
Tertinggal dan sangat tertinggal.
Kemudian yang berkembang itu dibagi.
Berkembang dan maju. Tapi intinya.
Hampir sama. Tadi terkait dengan
Pertanyaan tantangan mana yang
Paling istilahnya urgen, ya kita melihat.
Memang kalau dari sisi
Tentunya di bawah dong Pak ya? Ya tentunya di bawah.
Betul, artinya di bawah.
Kalau mungkin tadi orang-orang.
Sering mengatakan ya ini yang
Di bawah kebanyakan di luar Jawa.
Di Jawa pun juga masih ada beberapa desa-desa.
Yang masih masuk dalam kategori.
Bawah. Nah, kita sendiri pun.
Kan begini, artinya ketika
Betul-betul istilahnya memberikan.
Solusi yang tepat. Pelatihan-pelatihan.
Kapasitas di pedesaan pun disesuaikan.
Dengan kondisi desa yang bersangkutan.
Kalau desanya yang misalnya.
Tadi adalah desa yang misalnya.
Tentunya kan kita bagaimana kita dorong.
Desa-desa ini istilahnya.
Akan menjadi semacam penarik.
Bagi desa-desa sekitarnya.
Desa mandiri ini gini, Mbak, artinya desa.
Yang dari sisi ekonomi dia cukup.
Mampu, sosial juga dia.
Mandiri dan juga.
Didukung oleh satu kondisi lingkungan alam.
Yang bagus. Sehingga kalau kita kembangkan.
Ini akan betul-betul menjadi.
Magnet pertumbuhan dari desa itu sendiri.
Sebelum kita bicara lebih lanjut tentang
Strateginya Pak, kita mau lihat dulu Pak.
Desa Mandiri itu dari 75.000.
Ada berapa banyak sih dan desa yang
Sebagai lawannya itu.
Yang tertinggal atau sangat tertinggal. Jadi begini, Kalau
Kalau kita lihat.
Kalau kita lihat dari sisi jumlah.
Dari evaluasi yang kami lakukan.
Dengan kita menggunakan bukan.
Survei ya, artinya kita hampir sensus.
Kita mengatakan itu karena.
Hampir data yang terakhir itu tinggal.
Yang belum masuk itu kita.
Sudah mencatat bahwa.
Ada 2.300-an desa yang
Sudah masuk dalam kategori mandiri.
Memang cukup kecil ya.
Masih kecil sekali, Pak, ya. Tapi kalau yang kita
Lihat dari desa yang bisa.
Istilahnya melakukan transformasi.
Diri dari keterpurukan, ketertinggalan.
Tadi. Ini dalam catatan.
Kami sudah ada sekitar 8 ribuan.
Artinya 8 ribuan.
Kalau kita Ini masuk daerah berkembang begitu.
Berkembang itu di menengah ya.
Jadi tertinggal itu betul-betul artinya.
Dari aspek misalnya katakanlah.
Di situ indeks pembangunan manusianya.
Aspek yang terkait.
Dengan kedalaman kemiskinan.
Aspek yang terkait dengan kondisi lingkungan.
Ini adalah dalam kondisi yang memang.
Sehingga betul-betul kalaupun.
Tadi katakanlah kita melakukan.
Intervensi pertama kali yang harus kita
Lakukan mengentaskan ketermiskinan.
Mereka itu dulu.
Nah, ini jumlahnya kalau tadi saya
Dengan 8.000 yang sudah.
Bisa kita entaskan manakala baseline.
Kita itu kan 60 persenan ya.
Yang desa-desa tertinggal.
Persen dari 75.000 itu.
Kan sekitar berapa 42 ribu ya.
Kalau kita sekarang dikurangi 4.
Dikurangi 8 ribu.
Berarti kan sekitar ya.
Ada sekitar 32 ribu desa-desa.
Yang masih dalam kategori tertinggal.
Inilah tantangan kita. Oke, jadi sebelum sumber
Dulu diperkuat ya Pak ya.
Pertama kali ya ketika
Kita istilahnya mengawali.
Implementasi undang-undang desa.
Ada dua, yang satu kan pembangunan.
Desa itu sendiri, yang kedua adalah pemberdayaan.
Masyarakat. Pembangunan desa.
Kita arahkan bagaimana.
Infrastruktur pedesaan ini adalah.
Infrastruktur yang menyangkut tentunya.
Dan infrastruktur ekonomi.
Contohnya adalah jalan-jalan desa.
Kemudian irigasi di pedesaan.
Kemudian yang terkait.
Misalnya adalah sarana ekonomi.
Bagaimana kita merevitalisasi pasar-pasar.
Tradisional dan seterusnya.
Kembali ke sumber dayanya nih Pak.
Apa strategi pemerintah untuk
Meningkatkan kompetensi dari
Aparat desa dulu nih.
Yang bertanggung jawab atau
Memimpin desa tersebut. Ya, jadi begini.
Kalau terkait dengan apa strategi.
Kita menguatkan kapasitas.
Dari aparat desa.
Memang kita bekerja sama.
Dengan apa namanya.
Kementerian Dalam Negeri, bagaimana.
Kita bisa mendukung.
Apa namanya, penguatan.
Kapasitas ini bisa kita selenggarakan.
Karena memang begini ya, artinya.
Ibaratnya kalau kita.
Melakukan pendidikan secara
Kita diklat butuh waktu yang
Sangat panjang untuk melakukan itu.
Tahunan ya Pak ya kalau diklat.
Maka kan kita kenalkan namanya konsep.
Pendekatan kita adalah akademi.
Nah, ini Akademi Desa Kenapa 4.0?
Nih, Pak? Wah, nah kan kita kalau
Itu kan kita lebih melihat bagaimana.
Ibaratnya evolusi dari.
Sebuah apa namanya.
Artinya kita ingin bahwa yang
Optimalkan sebagai sarana.
Untuk bisa katakanlah.
Untuk memfasilitasi pendidikan-pendidikan.
Pelatihan-pelatihan yang digunakan.
Untuk masyarakat desa itu sendiri.
Jadi masyarakat desa dengan
Kita menggunakan IT, kan kita.
Bisa katakanlah menyebarkan.
Informasi ke dalam satu.
Satu apa namanya?
Satu waktu kepada banyak titik.
Tinggal di situ kita kan.
Ingin nanti ada.
Mengangkat sebanyak tutorial.
Tutor-tutor yang memang dia.
Nanti akan melakukan pendampingan.
Manakala untuk melihat misalnya adalah paket.
Pembelajaran yang dilakukan.
Yang kita sampaikan kepada masyarakat.
Program-programnya Pak apa saja Pak dari
Akademi Desa 4.0 ini?
Jadi programnya begini, artinya.
Kita melihat bahwa.
Desa ini harus kita dorong.
Untuk tumbuh.
Berkembang. Jadi ketika kita
Melihat tumbuh berkembang tadi.
Kita tadi yang pertama yang harus kita sasar.
Istilahnya target pembelajarannya.
Ini tadi betul.
Yang apa namanya di situ.
Adalah aparat desa, aparatur desa.
Aparatur desa itu bisa.
Menyangkut kepala desa dan juga perangkatnya.
Kemudian yang kedua.
Adalah masyarakat desa.
Masyarakat desa ini kan segmennya banyak.
Banyak sekali ya Mbak Frida. Ada yang
Di situ ada masyarakat.
Misalnya adalah dari kelompok usia.
Kita bisa bedakan Karang Taruna.
Ada kelompok ibu, ada.
Kelompok misalnya cukup.
Istilahnya orang tua. Kemudian.
Ada yang juga bisa kita bisa bedakan.
Adalah kelompok masyarakat.
Berdasarkan mata pencaharian.
Jadi kalau misalnya mata
Pencariannya pertanian tentunya agak.
Berbeda dengan mereka yang nelayan.
Nah, tadi sistem kita.
Tadi, istilahnya tadi, dengan kayak misalnya.
Dengan apa namanya pemerintahan desa.
Tentunya kita harus.
Diberikan penguatan terutama adalah.
Terkait dengan administrasi pemerintahan.
Desa. Tata kelola keuangan.
Pelaporan tentang dana.
Desa dan sebagainya.
Pemberdayaan masyarakat kita berikan.
Pelatihan-pelatihan yang contohnya.
Dibutuhkan sekali oleh masyarakat.
Contohnya adalah pelatihan bagaimana.
Mengembangkan ekonomi BUMDes.
Kewirausahaan di tingkat desa.
Kemudian yang juga
Tidak kalah penting adalah bagaimana.
Kita juga istilahnya.
Memberikan pelajaran bagaimana.
Social capital yang ada di desa itu.
Bisa tumbuh dan berkembang.
Berarti custom made dong Pak ya dari tiap desa itu.
Dan dari tiap golongan juga di custom made begitu.
Apa saja keperluannya baru.
Programnya dicocokkan. Betul. Yang terlibat.
Kementerian Desa saja ataukah
Kementerian Desa bekerja sama tadi.
Dengan Kementerian Dalam Negeri ya Pak ya?
Dan pihak mana saja?
Artinya Akademi Desa.
Yang kita sedang istilahnya ini.
Kawal, ini adalah akademi.
Yang sifatnya inklusif, Mbak.
Kementerian, lembaga, mitra-mitra.
Pembangunan untuk bersama-sama.
Merumuskan bahan-bahan pembelajaran.
Dan juga adalah.
Pembelajaran yang betul-betul dibutuhkan.
Oleh masyarakat desa.
Tentang logistik desa.
Istilahnya bagaimana desa.
Ketahanan pangan. Kan kita bisa bekerja sama.
Kementerian Pertanian. Kementerian.
Bagaimana menciptakan desa sehat?
Kita juga kerjasama dengan Kementerian.
Kesehatan. Mereka juga memiliki
Paket-paket istilahnya pelatihan.
Yang bisa dilaksanakan.
Untuk membuat desa itu menjadi sehat.
Nah, inilah yang kami sebut dengan akademi.
Desa 4.0 yang sifatnya.
Adalah open, inklusif.
Nah, Pak, bagaimana
Keterlibatan dari pihak swasta, tapi jangan.
Dijawab dulu, kita mau jeda dulu.
Tetaplah bersama kami, CNN Indonesia.
Executive Talks masih akan kembali.
Dengan Bapak Anwar Sanusi.
Sekretaris Jenderal dari Kementerian Desa Pembangunan.
Daerah tertinggal dan transmigrasi.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan.
Dengan Sekretaris Jenderal Kementerian
Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan
Transmigrasi Bapak Anwar Sanusi.
Tadi kita sudah bicara mengenai Akademi.
Desa 4.0 ya Pak ya. Perkembangannya.
Sudah sejauh apa, Pak? Program ini?
Sebenarnya sudah lama dilaksanakan?
Belum. Jadi program ini kita.
Launching pada bulan Juni yang lalu.
Artinya kita secara.
Publik kita menyampaikan bahwa.
Kita akan mengembangkan namanya Akademi.
Desa 4.0. Nah, saat ini.
Apa namanya, sedang mengajak.
Kementerian dan lembaga dan juga.
Tentunya tadi swasta untuk.
Bisa memberikan dukungan terkait.
Dengan gagasan kita ini.
Yang tadi yang.
Sifatnya adalah inklusif.
Terbuka artinya siapa pun.
Sebetulnya bisa memberikan pembelajaran.
Kepada masyarakat desa.
Sekarang yang kita lakukan adalah.
Kita melakukan campaign. Kita
Mengajak kepada kementerian dan
Lembaga untuk bersama-sama.
Mendukung gagasan ini. Jadi
Ini adalah kita ownership kita ini bukan.
Kita ownership-nya Kementerian Desa saja.
Dari kita, tapi istilahnya ketika.
Menjadi ownership, kepemilikan.
Ini adalah ownership-nya kita bersama.
Misalnya dari kementerian.
Lembaga mitra pembangunan.
Karena mitra pembangunan kan juga cukup.
Banyak, Mbak, LSM.
Juga banyak sekali yang memiliki concern.
Kepada desa itu sendiri.
Dan inilah yang kami lihat selama ini.
Kayaknya belum ada semacam konsolidasi.
Yang baik di antara mereka.
Sehingga pelatihan sendiri pun kayak.
Cenderung kadang-kadang ada terkesan tumpang tindih.
Dan yang tidak kalah penting,
Istilahnya kita belum.
Bisa memberikan semacam pelatihan.
Karena contohnya begini, pelatihan yang
Diberikan kepada desa mandiri.
Atau BUMDes yang sudah sangat
Berkembang, tentunya akan berbeda.
Dengan BUMDes yang baru.
Tahap startup, pada tahap-tahap.
Awal atau yang di tahap menengah.
Inilah yang akan kita susun.
Nah, Pak, kalau gitu kurikulumnya juga nanti
Disusun kalau programnya sudah.
Katakanlah terbentuk begitu ya.
Antara Kementerian Desa dengan misalnya.
Kementerian Kesehatan untuk program-program.
Kesehatan seperti itu.
Nah, campur tangan atau
Ekspektasi dari Kemendes terhadap
Peran swasta ini seperti apa?
Jadi begini, tentunya swasta.
Ini kan juga memiliki.
Peran yang sangat penting bukan.
Hanya kita berbicara aspek ketika.
Dia akan menjadi off taker dari.
Sebuah aktivitas ekonomi pedesaan.
Bukan hanya itu. Tapi
Sebetulnya kita juga ingin istilahnya.
Swasta-swasta yang dia
Ini kebetulan memiliki.
Aktivitas bisnis yang ada di pedesaan.
Juga melakukan edukasi.
Kepada masyarakat tersebut.
Contohnya adalah yang misalnya.
Saat ini yang sedang.
Berkembang Prukades yang ada di Sumba Timur.
Yang itu kan kerjasama.
Dengan Djarum, dengan untuk pengembangan.
Tebu, nah seperti itu.
Yang kita inginkan juga adalah bagaimana juga.
Artinya dari pihak swasta tersebut.
Juga mengedukasi masyarakat.
Cara bagaimana istilahnya.
Mengelola pertanian yang lebih modern.
Yang lebih baik.
Yang memiliki produktivitas yang
Juga lebih tinggi dari.
Keadaan sekarang itu.
Dananya, Pak, yang dicurahkan.
Untuk Akademi Desa 4.0 ini.
Apakah bagian dari suatu
Penyaluran dana desa tertentu?
Tidak, jadi begini, artinya kita.
Sementara memang dana.
Dana yang kita alokasikan untuk
Akademi Desa 4.
Ini adalah dana yang dari kami.
Kementerian ya, artinya coba.
Dana yang kita kelola.
Untuk bisa memberikan edukasi kepada
Masyarakat. Nah, edukasi.
Tadi kita juga memanfaatkan, Mbak.
Karena kementerian kita juga memiliki.
Tenaga yang disebut.
Dengan pendamping pedesaan.
Jadi pendamping pedesaan ini.
Kalau kita lihat dari sini.
Mereka itu kan yang menjadi apa namanya.
Akademi Desa 4.0 ini tadi.
Karena kan gini.
Inti dari yang
Namanya sebuah pelatihan.
Itu kan seseorang akan.
Semacam katakanlah skill.
Tertentu yang dibutuhkan.
Untuk sebuah tuntutan profesi.
Kita kerjasama, Mbak, dengan BNSP.
Badan Nasional Standarisasi Profesi.
Katakanlah kita melakukan contohnya.
Pelatihan terkait dengan BUMDes.
Nanti kan kita pelatihan BUMDes ini.
Kita akan bagi paling tidak tiga level.
Di tingkat pertama adalah beginners.
Kompetensi apa sih maksimal yang harus di.
Dikuasai untuk seorang.
Paham tentang pengelola BUMDes ini.
Nah, ini nanti kita mintakan.
Sertifikatnya ke BNSP.
Berapa lama itu Pak proses sertifikasi?
Tersebut Enggak lama.
Karena kita sejak awal.
Menggagas tentang Akademi Desa 4.0 ini.
Kita sudah menggandeng.
Bahkan ada MOU dengan BNSP.
Jadi kan kita dengan.
Adanya MOU itu kita.
Sepakat bahwa setiap tadi.
Profesi yang ada di desa nanti.
Kita arahkan. Ini adalah ada.
Nah, sekarang sudah berapa orang yang
Menerima sertifikasi ini? Belum.
Artinya kita masih istilahnya.
Nanti toh juga artinya kita akan.
Harus betul-betul firm, Mbak ya.
Ketika kita memberikan sertifikat bahwa.
Sertifikat agar ini memang.
Memiliki ibaratnya civil effect ya.
Yakinkan bahwa ini adalah desainnya.
Adalah sebagus mungkin.
Mungkin nanti untuk sementara sebelum nanti.
Sertifikat kompetensi adalah.
Sertifikat keikutsertaan aja dulu.
Keikutsertaan dulu dan nanti.
Setelah sertifikat keikutsertaan.
Digunakan ketika akan kita melakukan.
Ujian kompetensi, dia bisa mengikuti ujian.
Oke, nah Pak.
Kalau dilihat program akademi.
Desa 4.0 ini.
Bisa secepat apa membantu
Percepatan dari pembangunan.
Daerah tertinggal. Kami begini ya.
Sekarang itu kan momentumnya.
Mereka ini kan memiliki kesempatan.
Tinggal ini tadi.
Kalau seandainya kita betul-betul.
Dengan tadi kita melibatkan.
Lintas kementerian dan lintas.
Juga swasta. Kok saya
Memiliki semacam apa namanya.
Kalau target misalnya.
Tahun kemarin.
Desa mandiri kan targetnya.
Ini kan baru dicanangkan.
Katakanlah Juni ya Pak ya, baru.
Berapa bulan. Sementara kita masih sibuk nih sekarang.
Lagi sibuk Asian Games gitu. Iya.
Nah, kapan bisa mulai benar-benar
Berjalan targetnya, Pak? Kami targetnya.
Begini ya, artinya kita sudah.
Sudah koordinasi dengan BNSP-nya sudah.
Relatif clear. Kemudian.
Untuk sementara kita pilotingnya.
Targetnya itu piloting September.
Akhir itu sudah kita.
Bisa laksanakan. Artinya dari
Piloting tersebut kita akan bisa.
Melakukan evaluasi sejauh mana.
Yang terkait dengan kompetensi yang
Dibutuhkan untuk sebuah tuntutan.
Pekerjaan yang ada di desa.
Skema dari piloting itu sendiri, Pak, dimulainya.
Di daerah mana? Kami begini, Mbak.
Jadi dalam hal ini.
Kementerian Desa itu kan.
Selain yang ada di pusat, kita memiliki.
UPT, unit pelaksana teknis.
Yakni adalah balai-balai yang tersebar.
Di 9 provinsi di
Kita sementara nanti akan memanfaatkan.
Balai-balai itu sebagai katakanlah.
Tempat pembelajaran untuk akademi.
Desa 4.0 itu. Oke.
Nah, kalau dari
Pihak swasta, Pak. Dulu kan.
Kalau mau ikut membantu.
Ada kayak pameran gitu Pak ya.
Kalau tidak salah dari Kementerian Desa.
Nah, untuk program Akademi Desa itu.
Apakah nanti menjaring pihak-pihak
Swasta itu dengan cara seperti itu atau
Dengan cara lain? Jadi mungkin begini.
Kalau kemarin kita memang betul.
Terkait dengan misalnya.
Kegiatan untuk mendorong.
Inovasi desa kan ada bursa inovasi desa.
Nah, mungkin cara yang kita
Gunakan tentunya untuk
Akademi Desa 4.0 ini.
Ibaratnya gini, mencoba.
Dari piloting ini akan
Menyampaikan kepada katakanlah swasta.
Desa-desa yang sudah kita
Kembangkan melalui sistem.
Akademi Indonesia 4.0 ternyata.
Ada akselerasi terkait dengan kapasitas SDM.
Nah, inilah silahkan.
Jadi test case dulu ya Pak ya, nanti kalau sudah.
Ada hasilnya baru kemudian akan diajak.
Pihak swasta untuk ikut.
Berpartisipasi. Nah, persiapan.
Dari internal aparat dari
Kementerian Desa Pembangunan.
Daerah tertinggal dan transmigrasinya.
Itu sendiri seperti apa yang akan
Nantinya melaksanakan Akademi Desa ini?
Jadi begini, terkait dengan betul sekali.
Gagasan sebesar apa pun yang
Yang ingin kita lakukan.
Itu adalah kita juga harus menengok.
Ibaratnya rumah tangga kita.
Back office-nya sejauh mana kita.
Betul-betul siap untuk menjalankan.
Siapa saja sih ini yang mengurus?
Program ini gitu. Jadi begini, Mbak.
Kami di tempat kami itu kan.
Ada dua unit kerja.
Yang memang memiliki.
Terkait dengan Akademi Desa ini.
Yang satu adalah Direktorat Jenderal.
Pembangunan dan pemberdayaan masyarakat.
Desa. Yang kedua adalah
Pendidikan, pelatihan, dan informasi.
Di dalam Bali.
Atau dikenal dengan Bali Latvo. Di dalam Bali Latvo.
Itu ada namanya pusat latihan.
Masyarakat. Jadi pusat.
Pelatihan Masyarakat dan Direktorat Jenderal.
Berikan mandat untuk.
Mengembangkan Akademi Desa 4.0 ini, Mbak.
Jadi kesiapan kami tentunya.
Kami sudah memberikan Pak Menteri.
Sudah jelas, clear.
Siapa yang melakukan apa.
Kemudian beliau juga sudah ibaratnya.
Yang cukup jelas.
Dan juga tadi adalah.
Kita juga ibaratnya tadi.
Di dalam lingkungan internal pun.
Kita juga istilahnya.
Kepemilikan ini yang sudah kita jalankan. Oke.
Termasuk bagaimana kita strategi.
Kementerian lembaga terkait.
Dan juga swasta. Oke, kalau gitu.
Armadanya sudah disiapkan ya Pak ya.
Ya, Oke, nah Akademi Desa ini.
Kalau dikaitkan atau
Kita hubungkan dengan.
Empat program prioritas pembangunan.
Desa itu di mana Pak korelasinya?
Jadi begini.
Prioritas pembangunan desa yang dikenal.
Satu adalah untuk
Pengembangan produk unggulan.
Kawasan pedesaan. Kemudian.
Yang kedua ini adalah yang
Embung desa, kemudian yang
Terkait dengan badan usaha milik desa.
Sarana olahraga desa.
Empat-empatnya ini adalah.
Perlu yang namanya istilahnya.
Pemberdaya, enabling factor.
Agar Prukades ini berhasil.
Yakni adalah kesiapan SDM di.
Pedesaan. Dan di situlah Akademi Desa.
Berperan. Jadi ibaratnya.
Sebagai jantung lah untuk bisa.
Ini adalah terlaksana.
Adalah kita harus menyediakan.
Suplai SDM yang memang istilahnya.
Dibutuhkan untuk pengembangan.
Empat program prioritas tadi. Dan kalau boleh saya tanya
Lagi nih korelasinya dengan penyaluran.
Dana desa sekali lagi, Pak, karena tadi kan.
Disebutkan begitu masif.
Pembangunan di pedesaan.
Kira-kira bisa diberikan.
Seberapa besar penyaluran dana desa?
Yang akan diserap melalui program ini?
Jadi begini, kalau tadi saya
Katakan memang satu tahun.
Sampai 3 tahun implementasi.
Dana desa ini kan lebih.
Banyak fokus ke pembangunan infrastruktur.
Kelima, kita arahkan kepada
Pemberdayaan masyarakat. Jadi dengan
Kata lain, kalau misalnya tadi
Akademi Desa nanti kita.
Secara masif bisa kita lakukan.
Maka dengan akan ada.
Semacam tadi percepatan.
Orang yang memiliki kapasitas.
Untuk mengembangkan desanya.
Dengan berbagai tadi adalah modul-modul.
Yang akan kita tawarkan di
Akademi Desa itu. Oke, nah.
Tujuan dan harapan terakhir dari
Kementerian Desa dan harapannya.
Kemudian yang bisa disampaikan kepada
Para pemirsa di rumah ini.
Untuk mendukung program Akademi Desa.
Seperti apa, Ya, jadi begini.
Pertama, harapan kami.
Bahwa Akademi Desa ini akan
Menjadi rumah besar pembelajaran.
Untuk masyarakat desa.
Jadi dengan kata lain.
Kepada para penggiat desa.
Masyarakat desa kepada
Juga adalah para pemerhati desa.
Marilah kita dorong.
Marilah kita dukung istilahnya.
Pembelajaran masyarakat desa.
Melalui Akademi Desa 4.
Akademi Desa ini bukanlah
Semata-mata tanggung jawab.
Kementerian Desa, kita hanya
Menyediakan rumah besar pembelajaran.
Siapa pun boleh berpartisipasi.
Ke dalam Akademi Desa ini.
Oke, Pak Anwar, terima kasih.
Sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia.
Dan semoga sukses, Pak, dengan Akademi.
Sama Mbak Frida, terima kasih ya.
Sukses juga untuk seluruh masyarakat desa.
Demikianlah bincang-bincang dengan
Bapak Anwar Sanusi, Sekretaris Jenderal.
Dari Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal.
ketika kita sudah meninggal dan transmigrasi
Semoga perbincangan kami tadi bermanfaat.
Bagi Anda. Terima kasih atas perhatiannya.